Puluhan anak-anak sekolah dasar di Bojonegoro Senin pagi menjalani khitanan massal secara gratis.
Meski didampingi orang tuanya, namun banyak anak-anak yang ketakutan dan menangis histeris.
Bahkan ada yang pingsan usai dihitan.
Tangisan salah satu anak peserta khitanan masal ini akhirnya pecah setelah tiba gilirannya untuk disunat atau dihitan.
Tidak hanya satu anak saja, beberapa anak yang lain juga ikut menangis karena takut dihitan.
Bahkan ada anak yang pingsan sesaat setelah khitan selesai.
Wajah-wajah yang tegang sudah terlihat saat anak-anak ini mengantri di halaman kantor Yayasan Al-Mubarok, Desa Ledokwetan, Kabupaten Bojonegoro.
Meski demikian, mayoritas anak-anak usia sekolah dasar ini tetap tegar dan tanpa tangis saat dikhitan petugas calak.
Atau ahli khitan tradisional.
Khitan gratis ini untuk memberi kesempatan bagi anak-anak dari keluarga kurang mampu di wilayah Bojonegoro agar segera dikhitan sebelum usianya semakin tua.
Khitanan massal merupakan rangkaian kegiatan peringatan Maulid Nabi Muhammad yang rutin diselenggarakan tiap tahun.
Khitanan diikuti 75 peserta.
Peserta paling kecil berusia 5 tahun, sedang terbesar.